Dia di rumah.
Saya mau ketemu sama Bu Rosa.
Saya tidak mungkin bawa mama saya ke sini karena terlalu berbahaya.
Kalau Anda ingin bertemu sama saya, ikut saya ke rumah.
Udah sih gak apa-apa.
Kamu cepetan balik ke mobil.
Ya Allah, tolong lindungi suamiku ya Allah.
Jangan biarkan dia terluka.
Sehingga ia kembali ke rumah ini dengan selamat.
Bersama aku, Rena dan Mama Rosa.
Ini terlalu sepi, Pak.
Jangan-jangan ini jebakan.
Ini saya Aldebaran.
Dia pasti datang bersama Bu Rosa.
Dia di rumah.
Saya mau ketemu sama Bu Rosa.
Saya tidak mungkin bawa mama saya ke sini karena terlalu berbahaya.
Kalau Anda ingin bertemu sama saya, ikut saya ke rumah.
Baik, tolong bawakan saya ke Bu Rosa.
Ikut saya ke rumah.
Jaga dia, Ren. Baik, Pak.
Silahkan.
Kenapa tidur pakai suara sih, Neng? Berisik banget.
Aku gak bisa tidur.
Bisa tidur kan?
Tutup aja kali ya biar nggak berisik.
Nanti kalau ditutupin dia nggak bisa napas.
Gak bisa tidur juga ya?
Sabar ya sayang ya.
Jadi kangen sama Nino.
Kalau dia di sini pasti udah ngelus-ngelus perut gue.
Kok kamu belum tidur?
Iya, Sus, saya nggak bisa tidur.
Sus, saya boleh pinjam handphonenya nggak?
Boleh, tapi kamu janji dulu ya.
Setelah kamu telepon suami kamu.
Kamu kembali ke kamar, istirahat ya.
Yaudah kalau gitu boleh.
Diangkat sih teleponnya?
Pasti suami kamu udah tidur.
Yaudah yuk kembali ke kamar.
Gue tanya Ricky aja deh.
Saya boleh pinjam handphonenya sekali lagi nggak?
Ya udah, tapi sekali lagi aja.
Nomor nggak dikenal, biarin aja lah.
Kamu tahu nggak kenapa Nino ditelepon nggak diangkat-angkat?
Ya kan udah malem, Sa.
Nino pasti udah tidur.
Aku gak bisa tidur nih, aku pengen ngobrol sama dia.
Kasian Nino, kecapean dia.
Yaudah, lo ngobrol sama gue aja mau gak?
Aku habis ketemu sama Mbak Andin.
Dia ngasih aku baju.
Sama sendal kembaran.
Habis itu aku sama Mbak Andin foto-foto.
Seru, seru banget.
Aku jadi kangen deh.
Kayak waktu dulu.
Lo pengen pemotretan lagi ya?